Berkas kasus penabuh drum Superman is Dead I Gede Ari Astina alias Jerinx telah lengkap.
Atau berstatus P21. Pelimpahan berkas dilakukan di Mapolda Bali pada Kamis siang. Meski berkas
Kasusnya sudah dilimpahkan. Jerinx tetap ditahan di Rutan Polda Bali dengan alasan selama pandemi.
Tidak ada proses penitipan tahanan di Lapas Kerobokan Denpasar. Proses penahanan kita titip di sini, Pak, lanjut.
Kita di Polda Bali. Dari kejaksaan sendiri selanjutnya ketika berkas terima ada perbaikan lagi nggak? Sudah ya, sudah lengkap. Sudah lengkap
Udah P21 udah matang lah, udah mantap. Tinggal kita susun.
Dakwaan sidang. Pasal yang dikenakan kalau sudah tetap sesuai dengan tetap sama seperti yang penyidik. Jaksa yang
Berapa jaksa, Pak? Nanti, Pak? Ada 7 jaksa gitu. Seusai menandatangani berkas pelimpahan secara tertutup.
Di ruang Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Bali, Jering.
Membacakan surat yang dia tulis di dalam tahanan. Dalam surat itu, Jerinx menceritakan tes swab yang
Dijalaninya di tahanan yang hasilnya negatif. Jerinx menyarankan Ikatan Dokter Indonesia dan
Kementerian Kesehatan meneliti kondisinya yang ternyata negatif COVID-19. Meskipun ia
Kerap dianggap mengabaikan protokol kesehatan. Jerinx juga menyoroti masalah permohonan penangguhan.
Penahanannya yang ditolak oleh penyidik. Saya mengajukannya bukan karena saya cengeng, tapi
Karena saya melihat banyak sekali kejanggalan dan konflik kepentingan dalam kasus saya. Tolong dicatat, saya belum dinyatakan bersalah oleh pengadilan. Jadi biarkan saya bertarung di pengadilan dan apa pun keputusan pengadilan nanti saya akan terima dengan kesatria.
Jering juga meminta masyarakat tidak diam melihat ketidakadilan yang menimpa rakyat kecil.
Akibat kebijakan rapid test dan swab test. Menurut Jerinx, tes-tes tersebut seharusnya bisa gratis.
Karena Indonesia memiliki anggaran ratusan triliun rupiah untuk
Penanganan pandemi. Nandang Astika, Denpasar, Bali.